Bakal kembali digelarnya Liga Sepak Bola Nasional disambut antusias sejumlah kontestan Liga 1.
Setelah PSSI berencana segera menggelar Kongres Luar Biasa KLB.
Bagi PSM Makassar, langkah PSSI ini seperti kado indah pada ulang tahun PSM ke-107 tahun pada 2 November nanti.
PSM Makassar meyakini digelarnya kembali liga akan memberikan dampak positif.
Tidak hanya bagi klub, tetapi juga terhadap kondisi ekonomi elemen pendukung sepak bola Indonesia.
mudah mudahan liga bisa kembali segera berjalan
Dari Surabaya, Jawa Timur, pelatih Persebaya Aji Santoso menyambut positif rencana percepatan kongres luar biasa oleh PSSI.
Aji berharap digelar KLB mampu membuat sepak bola Indonesia lebih baik dan gelaran kompetisi semakin berkualitas.
Hal ini diungkapkan Aji Santoso usai memimpin latihan pemain Persebaya Surabaya di Stadion Tor, Senin pagi.
Pelatih asal Malang ini menambahkan verifikasi stadion yang akan digunakan kontestan Liga 1 juga harus lebih standar.
Dan mengutamakan keselamatan baik pemain maupun penonton.
Saya kemarin juga mendengar, sudah melihat video dari Ketua Umum kita, Bapak Iwan Bule, yang akan mengadakan KLB ya.
Ya mudah-mudahan lah, yang terpenting bagi kami bagaimana sepak bola Indonesia ini bisa berkembang, bisa maju.
Itu aja sih keinginan saya tentunya, mudah-mudahan dengan kalau memang benar ada KLB ya seharusnya semuanya harus lebih bagus.
PSSI berencana menggelar kongres luar biasa pada bulan Januari 2023 mendatang.
Sedangkan liga yang direncanakan digelar kembali akhir November nanti bergantung pada izin pemerintah.
Tim Liputan, CNN Indonesia.